Satelit Telkom 1 mengalami gangguan sejak akhir pekan lalu.
Perusahaan mengaku terus berupaya memperbaiki gangguan tersebut.
Bahkan hari ini melakukan konferensi pers ya.
Sangat kecil bagi kinerja total perusahaan.
Namun dampaknya sangat luas.
Bagi industri telekomunikasi, perbankan hingga media informasi.
Lantas benarkah sejumlah bank besar di tanah air juga tidak luput?
Dari imbas gangguan satelit Telkom.
Bagaimana persepsi pasar atas emiten Telkom Indonesia?
Satelit ngadat, bisnis tersendat.
Saya ulas sebelengkap untuk Anda pada hari ini.
Dan kita lihat bahwa belakangan sejak akhir pekan lalu.
Ramai sekali diperbincangkan dan Anda pasti kalau punya grup WhatsApp.
Pasti mendapatkan pesan misalnya bahwa ada gangguan bank ini.
Kemudian televisi gitu ya.
Yang terjadi akibat tidak berfungsinya satelit Telkom.
Jadi kalau tadi di
Informasi sebelumnya kita sudah menjelaskan satelit Telkom 1 itu apa.
Diluncurkan pada tanggal 25 Agustus 2017 dari Prancis.
Dan kemudian perakitnya diluncurkan di Perancis.
Kemudian perakitnya adalah perusahaan asal Amerika Serikat.
diluncurkan pukul enam belas lima puluh satu
Dan masa aktivasinya adalah 15 tahun.
lima belas tahun itu harusnya berhenti dua ribu empat belas
Tapi masih bisa digunakan dengan tenaga cadangan.
Dan dipersiapkanlah penggantinya yaitu satelit Telkom 4.
Tapi itu baru.
Diluncurkan pada tahun depan, tahun 2008.
Dan kemudian itulah yang memancing atau ya membuat seorang menteri Kemenkominfo.
Rudiantara kemudian menegur ya, menegur PT Telkom.
Karena ini sudah lama, sudah uzur kalau istilah Pak Menteri ya.
Jadi mungkin harapan beliau adalah diantisipasi gitu.
Meskipun untuk hal ini ada asuransi pasti untuk satelit.
Tapi jangan lupa satelit ini bukan hanya soal ada bisnis ya di sana. Kalau
Jadi kalau misalnya Anda menonton televisi, Anda membuka website.
Anda mau transaksi antar bank yang cashless kayak gitu.
Menggunakan ATM misalnya atau apalagi.
Ada banyak hal yang bisa digunakan dengan manfaatkan infrastruktur yang namanya satelit ini.
Jadi ketika ini terganggu, itu semua industri bisnis itu juga terganggu gitu.
Kalaupun perusahaan-perusahaan mengaku tidak berimbas cukup besar terhadap operasionalnya.
Terhadap bisnisnya ya enggak.
Tapi bagi kita, bagi Anda, bagi konsumen.
Kalau ada yang penting banget gitu dan waktunya sangat mendesak untuk segera melakukan transaksi di ATM gitu.
Dan Anda harus meluangkan waktu lagi untuk pergi kayak gitu.
Jadi OJK juga menyarankan agar dibuka untuk informasi kepada publik ya.
Jadi ada sebuah tempat tertentu gitu.
Jadi konsumen ini nggak bertanya-tanya gitu.
Ada juga beberapa provider misalnya hari ini kok agak lemot ya saya pakai internet gitu.
Jadi betapa banyaknya yang terimbas kalau misalnya terjadi gangguan di satelit ini.
Dan satelit ini memang sudah harusnya.
Dan sampai saat ini pada press release yang dilakukan oleh PT Telkom hari ini.
Hanya dikatakan ada anomali yang terjadi dan kemudian saat ini mereka sedang melakukan repointing.
Untuk transpondernya untuk ke satelit yang lain untuk mengantisipasi klien ya.
Mungkin klien ataupun yang menggunakan jasa satelit Telkom 1 agar bisa berfungsi seperti biasa.
Dan Telkom menjanjikan pada 10 September, hari ini tanggal 28, tanggal gajian, oh bukan ya.
Sampai 10-nya berarti ada sekitar butuh waktu sekitar 10 hari lagi mereka akan memperbaiki.
Kegangguan yang terjadi di Telkomsel.
Jadi itu sedikit tentang Telkom 1.
Dan seperti apa imbasnya?
Telkom tidak merinci perusahaan mana saja, bank mana saja, TV mana saja yang terdampak.
Atau misalnya provider mana saja yang agak lama jadi jaringannya dan lain sebagainya.
Tapi yang pasti mereka menyatakan ada 65 pelanggan, kemudian ada 8 provider, itu mencakup 12.000 lebih site.
Jadi kalau misalnya.
Anda saat ini di daerah, Anda misalnya tidak bisa menonton beberapa jaringan televisi free to air ya.
Misalnya ada banyak lah beberapa yang tidak Anda bisa saksikan di rumah.
Itu berarti merupakan pelanggan ataupun klien yang menggunakan jasa dari Telkom 1 gitu.
Mereka sedang proses untuk memperbaiki.
Kemudian kalau jadi TV ya, TV itu terganggu kalau Anda di daerah Anda tidak bisa menonton beberapa stasiun televisi.
Itu seperti misalnya Trans ya, salah satu grup dari Transmedia, CT Corp.
Juga kemudian yang merupakan bagian dari grup holding CT Corp.
Kemudian Anda juga bisa tidak bisa melihat net ya, Antv, Net TV, Antv itu beberapa menggunakan pelayanan dari Telkom 1, satelit Telkom 1.
Lalu kemudian misalnya Anda juga tidak melakukan transaksi ya. Beberapa di antara yang sudah disebutkan adalah BCA sudah mengakui benar.
Ada sekitar ribuan ya dari total sepertiga dari total ATM yang mereka punya mengalami gangguan.

Mandiri tadi juga sudah mengakui ada 2.000.
Dan beberapa sudah recover, hanya tersisa sekitar 500 lagi kalau tidak salah yang tidak bisa recover.
ATM juga terganggu gitu misalnya.
Lalu kemudian misalnya provider bisa gitu.
Jadi ini bayangkan betapa masifnya gangguan dan merugikan konsumen gitu.
Jadi kerugiannya memang mungkin tidak dalam bentuk materi bagi perusahaan, tapi bagi nasabah, bagi konsumen itu mengalami kerugian.
Jadi ini harusnya diantisipasi dan ini sangat tidak inline dengan target pemerintah.
Jadi ini menjadi alarm juga untuk pemerintah.
Ketika kita begitu agresif untuk ini kita akan menuju raja e-commerce ASEAN.
Kemudian kita akan punya potensi untuk industri cashless gitu ke depan.
Ini harus disiapkan. Apa yang disiapkan? Infrastrukturnya.
Infrastruktur harus siapkan dan ini bagian yang vital.
Kita nggak bisa ngapa-ngapain tanpa ada infrastruktur.
Jadi satelit Telkom 1 yang mengalami gangguan ini hanya menjadi sebuah alarm.
Jadi persiapkanlah infrastruktur-infrastruktur lain.
Agar aktivitas cashless society yang diinginkan pemerintah kemudian menuju raja e-commerce ASEAN itu bisa terrealisasi.
Karena semuanya akan jadi omong kosong.
Kalau misalnya nggak ada infrastruktur yang bisa memadai.
Karena ini sangat vital, salah satunya satelit ya.
Beberapa infrastruktur lain harus segera dibangun menuju target besar pemerintah tersebut.
Lalu kita lihat juga, nah ini dari TV, kemudian perbankan dan lain sebagainya.
Kami mendapatkan data juga bahwa sejumlah ATM juga mengalami offline.
Misalnya BRI itu adalah yang paling banyak ya, paling banyak ATM-nya.
Lalu ternyata dia sedikit sekali, hanya sekitar 300 ATM saja yang terganggu ya.
Sementara dia punya ATM paling banyak di Indonesia nih.
Tapi kenapa bisa cuma 300?
Karena Anda mungkin masih ingat tahun lalu BRI itu mengeluarkan satelit sendiri yaitu BRISAT namanya.
Dan mayoritas sudah diborong nih, sudah dialihkan ke Brisat.
Sehingga tersisa 300 yang menggunakan Telkom 1.
Sementara kalau yang lain kayak BNI gitu misalnya.
Dari 17,2 ataupun 17.200 ATM, sekitar 1.500 ya yang mengalami gangguan atau offline.
Bank Mandiri dari 17.700 mengalami gangguan sekitar 2.000 misalnya 2.000.
ATM meskipun sudah ada yang recover.
BCA ini perusahaan ini adalah bank fee based income.
Fee based income itu adalah untung yang mereka dapat setiap Anda transaksi.
Ya, itu adalah bank yang fokus di sana gitu.
Kalau BRI misalnya yang.
Bank yang lebih identik dengan memberikan kredit kepada industri kecil misalnya.
Kayak gitu aja.
Dan ini harusnya sangat berpengaruh ya.
Tapi tadi menurut direktur utamanya tidak terlalu terpengaruh.
Paling tidak dari 17.200 ATM ada 5.
Dan BCA adalah yang paling banyak ya.
Jadi ada 5.000 dari 17.200 ATM yang dimiliki.
Jadi sangat mengganggu.
Dan bisnis perbankan itu bisnis sangat sensitif ya.
Karena di sana terkait trust.
Ini semoga tidak menimbulkan keresahan gitu.
Karena dengan ini kan orang bertanya-tanya.
Terus uang saya aman nggak di bank gitu.
Tampaknya perbankan harus menegaskan.
Memberi wawasan, menjelaskan kepada nasabahnya bahwa tidak ada gangguan terkait hal tersebut.
Lalu saya bergeser ke sini.
Jangan lupa Telkom Indonesia merupakan emiten.
Dan saat ini sedang berburu bersama BCA menjadi emiten dengan market.
atau market cap
Ataupun kapitalisasi pasar terbesar kedua di Bursa Efek Indonesia.
Jadi kita tahu bahwa saat ini nilainya.
Nilai kapitalisasi pasar Telkom sendiri sudah 475 triliun rupiah gitu.
Jadi dia butuh beberapa waktu untuk kemudian masuk menjadi market cap kedua terbesar gitu.
Karena memang orang punya trust.
Untuk long term investor mereka pasti pilih ya saham-saham blue chip seperti ini.
Karena kita tahu ini tadi pukul berapa tuh 4.760.
Tapi saat ini sudah turun lagi ya.
Dan yang mengagetkan juga, meskipun press release sudah dilakukan oleh Telkom Indonesia menjelaskan kapan mereka akan selesai.
Ditargetkan 10 September.
Ternyata persepsi investor tidak begitu baik.
Mereka meresponnya dengan melakukan aksi jual terhadap saham dari TLKM.
Dan hari ini harus anjlok.
Jadi artinya sebagai bagian dari keluarga besar Bursa Efek Indonesia.
Layaknya memberikan keterbukaan informasi apa sesungguhnya yang terjadi.
Seperti apa antisipasi yang akan dilakukan?
Karena ini akan menjadi sebuah pelajaran tidak hanya bagi pelaku industri.
Tapi juga kepada pemerintah.
Karena pemerintah harusnya ada kan membuat sebuah kebijakan agar pelaku industri ini bisa bergerak dengan lincah.
Dan konsumen dengan pasar terbesar di Asia Tenggara bisa menikmati target-target pemerintah tersebut.
Dan hal hal tersebut harus bisa didukung maksimal oleh pemerintah dengan menyediakan infrastruktur.
Dan kemudian pelaku industri juga harus terbuka kepada konsumen.